Jika benar indikasi terjadinya penyalahgunaan data pribadi ini terjadi, tentunya bukan hal yang sepele.
Hanya satu saja data pribadi yang disalahgunakan dapat dijerat dengan Undang-Undang PDP.
Apalagi ada ratusan orang yang datanya digunakan dengan tidak benar.
Seperti yang diduga terjadi di Desa Sukabakti, Kabupaten Garut tadi.
Setidaknya ada 400 lebih orang yang diduga ini mendadak memiliki utang di PT Permodalan Nasional Madani atau PNM.
Lalu bagaimana kejadian sebenarnya akan saya tanyakan langsung kepada Kepala Desa Sukabakti, Bapak Wawan Gunawan.
Dan sebelumnya kami dari pihak CNN Indonesia juga sudah menghubungi pihak PNM langsung.
Agar bisa bergabung dalam dialog malam hari ini.
Namun hingga kini dialog terjadi tidak kunjung kami mendapatkan respon dari pihak PNM.
Saya akan menyapa langsung Pak Kade, selamat malam Pak Wawan.
Pak Wawan, awalnya kasus ini diketahui dari informasi yang beredar.
Karena ada salah seorang warga yang melapor ditagih utang, tapi tidak merasa melakukan peminjaman.
Dan setelah itu diketahui ternyata banyak nih yang mengalami hal serupa, ada ratusan.
Bagaimana prosesnya hingga ketahuan ratusan warga ini juga mengalami hal yang sama?
Seperti tadi satu orang yang melapor dan jumlahnya hingga saat ini yang terdata sudah ada berapa?
Pertama yang melapor mengadu waktu itu warga RW 06 mengadu waktu itu jam 2 pagi dini hari.
Kebetulan saya waktu itu monitor di Desa Sukabakti.
Saat itu melapor bahwa dia pernah ditagih oleh pihak, bahasanya bukan bahasa PMM.
Tapi bahasa Bang Emok.
Nah itu, ternyata si ditagih itu tidak merasakan pinjem.
Nah, di situlah kita udah menyampaikan ke Pak RT dan Pak RW juga, itu harus diklarifikasi dulu.
Nanti dikumpulkan tingkat lokal di RT itu dikumpulkan antara si korban, pihak petugas.
Dulu sebelum naik ke atas.
Nah, sekarang sesudah itu kita kenapa mendapatkan sampai ratusan korban tentang penagihan?
Karena ada warga pergi ke kantor PMM.
Di situlah data tersebut mulai bermunculan sampailah ada titik temu sampai awal dari 500.
Klarifikasi di lapangan.
Di situlah mungkin baru ada bermunculan masyarakat berdatangan dan melaporkan ke pemerintah desa.
Itu, Bu, yang saya sampaikan.
Baik, saya konfirmasi Pak, berarti ada salah seorang warga yang kemudian pergi ke kantor PNM ini untuk melakukan klarifikasi.
Kemudian dari klarifikasi ke kantor PNM inilah ketahuan bahwa banyak.
Warga yang namanya terdaftar tapi tidak melakukan pinjaman.
Seperti itu ya Pak kronologinya?
Baik, kemudian Bapak.
Di situ waktu itu kan.
Karena di situ silakan Bapak dilanjutkan.
Waktu itu saya juga tiga pilar kepala desa, Babinsa Kamtibmas pun juga turun.
Kita harus ketemu permasalahannya apa gimana.
Penagihan itu dasarnya dari mana?
Karena di situ ada data-datanya yang didapat dari kantor PNM.
Dari 407 dari hasil klarifikasi di lapangan,
Ada berapa persen atau ada berapa warga yang sudah ditagih secara langsung?
Seperti warga yang pertama kali melapor ini, Pak?
Itu diperkirakan waktu yang melapor ke saya itu sekitar ya puluhan orang.
Kenapa saya sampai saat itu?
Saya harus dengan bukti.
Karena ada dasar data di situ, maka.
Waktu itu karena ada dasar kuat baru saya.
Hmm.
Panggilan ke pihak-pihak PNM.
Jadi ada puluhan warga yang dilakukan, yang ditagih.
Nah, penagihan ini dilakukan ada yang datang langsung ke desa atau melalui telepon atau seperti apa, Pak?
Menurut laporan yang dibuat oleh warga?
Menurut laporan dari warga itu.
Dia tuh langsung datang ke rumahnya.
Saya tidak pernah dan tidak merasakan pinjam.
Itu, maka data di situ ada data orang-orang tersebut.
Ada warga di luar pun juga sama itu melalui telepon.
Itu yang terjadi.
Nah, kemudian Bapak kan ini datanya berarti ada ratusan di PNM dari hasil klarifikasi itu.
Itu data didapatkan dari mana ya Pak?
data itu didapatkan
Data itu didapatkan pertama dari pihak korban.
Kedua, dari data itu dari PMPM.
Nah, dari situ dari 561 hasil verifikasi itu ada 4.
Kemudian pihak PNM ini mendapatkan data ratusan data tersebut dari mana, Pak?
Kalau masalah PMM itu dapatkan dari mana, kita kurang tahu.
Dari pihak PMM yang lebih tahu.
Kenapa? Saya hanya korban masyarakat yang mendapatkan penagihan itu tidak mempunyai utang.
Itu aja, Bu.
Ternyata utang tersebut ditagih.
Bapak, dari informasi yang saya dapatkan dari laman PNM bahwa peminjaman program di dalam PNM ini dilakukan.
Hanya bisa dilakukan secara berkelompok.
Nah, apakah kemudian ada ketua kelompok mungkin karena dari laman tersebut disebutkan bahwa ketua kelompok bisa ada ketua kelompok.
Dan ketua kelompok ini nanti yang akan mengkoordinir.
Nah, di situ bahwa saya tentang PNM.
Karena di segi di masyarakat kami itu bahasa emok, Bu.
Bang Emok.
Sesudah itu saya tidak tahu ada kelompok apa pun gimana.
Di situ karena kami tidak mempunyai data, cuma kami itu mendapatkan si korban itu aja, Bu.
Masalah kelompok kita tidak tahu.
Bang Emo. Jadinya yang diketahui oleh warga ini bukan PNM, namun Bang Emo.
Bang Emo ini kantornya.
Mana, Pak?
Kenapa kemudian warga ada yang datang ke PNM?
Tadi Bapak menyebutkan bahwa warga ada yang datang ke kantor PNM.
Kalau kantornya Bang Emo ini di daerah Bapak ada di mana?
Kalau sebetulnya bahwa Bang Emok ini peribahasa orang masyarakat, Bu.
Ternyata di dalamnya itu kita ada PT PNM itu.
Makanya saya juga kaget. Warga tersebut punya inisiatif langsung datang, Bu. Pertama awal itu, Bu.
Makanya mendapatkan data, ternyata data itu wah, terlalu banyak sampai ratusan itu.
Kemudian langkah selanjutnya apa, Pak?
Karena kan ini ada ratusan data yang ada di PNM kemudian digunakan, diduga disalahgunakan.
Apakah ada indikasi mungkin dari para korban ataupun pihak institusi lain yang membantu para korban bahwa datanya disalahgunakan atau indikasi apa, Pak?
Dari pihak warga bahwa dia itu meminta dihapus dari data-data bahwa itu dia tidak merasakan pinjam, itu minta dihapus sampai jangan checking.
Itu aja, minta dipertanggungjawabkan oleh pihak PNM.
Baik, warga minta dihapus ya Pak.
Baik, kemudian dari laman PNM ini ada informasi juga bahwa untuk pencairan pinjaman, pencairan dana ini harus dilakukan pertemuan secara mingguan. Iya.
Apakah Bapak sebagai kepala desa pernah melihat adanya pertemuan mingguan ini dilakukan secara rutin oleh warga?
Saya tidak mengetahui permasalahan ada pertemuan mingguan atau bulanan.
Saya tidak tahu bahwa saya itu taunya karena ada warga kami di sini ditagih tidak pernah pinjam ke PMPM atau ke Bank Emok, istilah orang Garut itu aja.
Baik, Bapak sejauh
Makanya di sini apa yang dipertanyakan ada kelompok-kelompok.
Itu kita.
Tidak tahu karena selama 2 tahun tidak ada informasi ke pemerintah desa.
Bapak sejauh ini sudahkah ada dari PNM langsung yang menghubungi Bapak?
Apakah sudah ada pihak PNM-nya langsung yang menghubungi Bapak terkait polemik ini, Pak?
Nah, itu Bu.
Jadi waktu kejadian udah memanas di masyarakat kami, saya kebetulan ada petugas dari pihak PMM, saya dipanggil, Bu.
Dijemput sama saya langsung dibawa ke kantor.
Saya mempertanyakan hal-hal tersebut.
Kenapa warga kami yang istilahnya nggak punya utang kok bisa ditagih?
Dasarnya dari mana?
Makanya waktu itu saya sementara di stop dulu, jangan ada penagihan.
Karena kita dikhawatirkan yang tidak diharapkan terjadi korban itu, Bu.
Jawaban yang Bapak dapat dari pihak
PNM apa Pak? PMP, ya.
Jawaban yang Bapak dapat dari pihak PNM pada saat dipanggil ke kantor apa, Pak?
Nah, jawaban makanya di situ saya dengan Pak.
Mengadakan rapat langsung di hari Jumat tanggal 14 jam 9 pagi.
Saya diketemukan dan dihadirkan di pihak Dukcapil, Reskim Polsek Tarogong Kidul, BPD, Lembaga Desa, RT RW.
Babinsa, Babinmas itu juga dihadirkan dan korban juga ada.
Itu artinya.
Itu artinya seluruh institusi ini sudah didudukan bersama dan kasus ini sudah sampai ke tangan kepolisian ya Pak ya?
Singkat saja terakhir.
Sudah sampai ke tangan kepolisian ya?
Nah, makanya di situ hasil dari rapat waktu itu semua diundang, apa dipanggil oleh pemerintah desa, oleh saya.
Untuk minta pertanggungjawaban nama korban itu dikembalikan lagi, dihapus nama yang ada.
Yang ada di data.
Semoga penyelidikan yang dilakukan kepolisian cepat memberikan hasil dan nama baik warga Desa Sukabakti ini dapat dikembalikan, dapat diperbaiki segera.
Terima kasih Kepala Desa Sukabakti Wawan Gunawan telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.